Tinggal dikit dong, cuy.
Tadi aku dapat orderan 20 bungkus.
Wah, hebat lu.
Ajarin gue dong gimana caranya.
Wah, kamu minta belajar pada orang yang tepat, cuy.
Baru satu, Mai.
Mungkin karena baju dan sepatu hadiah dari istri kamu kali.
ini pun mek
Halo, iya, dengan John Daud di sini.
Bungkus. Diantar ke mana?
Oh, Rawa Bebek 9. Oke, siap. Pesanan siap diantarkan.
Cuy, mau kerjaan gak cuy?
Nganterin es dawet 20 bungkus ke Jalan Rawa Bebek.
Iya bener, pinter kamu cuy.
Siap, bisa meren.
Tutup ya pintu hijau.
Di sini, Mas.
Sekarang? Oke, gue langsung ke rumah kamu.
Loh, kok ongkosnya nggak diambil?
loh aku mau pergi
Kalau dalam sehari kamu bisa closing dua aja.
Kamu bisa dapat bonus lumayan akhir bulan.
Kok nggak dimakan?
Gak apa-apa sekali-sekali.
Iya, Neng Ineke, ada apa?
Di rumah Ineke ada paket.
Tolong diambil ya besok.
Bang, saya 3.000 pakai ketan.
Bang, kalau saya 2.000 ketan hitamnya.
Dikit aja, kacang hijaunya dibanyakin.
Tapi nggak pakai ketan hitamnya ya, Bang.
Wah, ada Pak Dokter.
Mau ke rumah Ani.
Mari bareng aja.
Ketan hitamnya kebanyakan nih.
Kan saya bilang nggak pakai ketan hitamnya.
Besok kalau mau beli.
Pesennya yang sama ya.
Kalau gitu nggak jadi beli deh.
Kayaknya lagi seneng, Kang.
Benar kata orang.
Kalau barang baru terus dibeli sama istri.
Saya nggak ngerti juga.
Salah gue cerita sama lo.
Mau makan dulu.
Es dawet juga bisa bikin kenyang, cuy.

Jemput Kang Ojak.

Iya.
Siap deh.
gak ada yang dikira
gak ada yang dikira
Dia masih di jalan.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Temenin ke belakang.
Kiara mau ngapain?
Keo tunggu di sini ya.
Masa mau kerja?
Kan udah sore, Kakak.
Es dawet bikin seger buger.
Tadi aku dapat orderan 20 bungkus.
Wah, hebat lu.
Ajarin gue dong gimana caranya.
Wah, kamu minta belajar pada orang yang tepat, cuy.